Dua pelaku pembacok ahli telematika ITB Hermansyah dibawa ke Polda Metro Jaya Rabu siang untuk diperiksa lebih lanjut.
Usai ditangkap Rabu dini hari, polisi telah melakukan prarekonstruksi dari tempat kejadian sampai rumah pelaku.
Polisi kini tengah mencari barang bukti pisau dan mobil yang digunakan para pelaku.
Dua pelaku pembacokan ahli telematika ITB, Hermansyah, dibawa ke Polda Metro Jaya untuk diperiksa lebih lanjut.
Sebelumnya, kedua pelaku Edwin Hitipiu dan Lawrence Paliyama telah menjalani prarekonstruksi kejadian mulai dari tempat kejadian perkara sampai rumah pelaku.
Di salah satu rumah pelaku, polisi menemukan pakaian yang digunakan pelaku saat kejadian dan masih ada bercak darah.
Terhadap pakaian itu kita lakukan penyitaan yang nantinya akan kita lakukan pemeriksaan laboratorium forensik.
Untuk mengetahui darah yang ada pada.
Barang bukti pisau yang digunakan untuk membacok saat ini masih dicari polisi.
Pelaku diketahui membuang pisau tersebut di kawasan Cibubur.
Selain pisau, polisi juga mencari mobil yang digunakan pelaku saat pembacokan terjadi.
Jadi yang bersangkutan dia malam itu habis dari Dugem ya, dari Dugem.
Dan dia juga minum miras di situ, ya, minum miras.
Kemudian dia setelah itu dia pulang.
Nah, kebetulan rumahnya kan di daerah Depok sana itu ya.
Jadi dia melewati kilometer 6 itu.
Selain mencari barang bukti, polisi juga memburu pelaku lain yang satu mobil dengan dua pelaku yang telah ditangkap.
Diduga masih ada dua teman pelaku lain yang belum ditangkap.
Arief Kurniawan, Jakarta.
Sebelumnya, polisi menangkap dua pria yang diduga terlibat dalam penganiayaan terhadap pakar telematika lulusan ITB Hermansyah.
Kedua pria itu ditangkap di daerah Sawangan, Depok.
Sementara pengakuan penganiaya Hermansyah mematahkan opini masyarakat terkait kasus Rizik Syihab.
Inilah aksi penangkapan kedua pelaku penganiayaan terhadap pakar telematika Hermansyah.
Keduanya ditangkap saat sedang melintas dengan mobil berwarna hitam di Jalan Raya Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Polisi dari tim Jaguar Polresta Depok ini menghadang mobil pelaku.
Keduanya disergap dan langsung dibawa.
keduanya disergap dan langsung ke depok

Akibat mobil korban bersenggolan dengan mobil para pelaku.

Untuk menghilangkan jejak, kedua pelaku menyembunyikan kendaraan yang mereka gunakan di Bandung.
Bang, untuk alat yang

Sementara itu, dua pelaku yang ditangkap diketahui berprofesi sebagai debt collector.
Pelaku Lawrence Paliama diketahui sebagai orang yang membacok korban.
Sedangkan Edwin Hitipeuw adalah orang yang pertama berselisih paham dengan korban.
Sementara istri korban Iriana menjelaskan kronologi penganiayaan saat dimintai keterangan oleh polisi.
Dari keterangan pelaku dan istri korban disimpulkan penganiayaan ini terjadi hanya karena kecelakaan.
Sehingga mematahkan sejumlah opini yang menyatakan Hermansyah diincar setelah menjadi saksi kasus Rizik Syihab.
Sebelumnya korban Hermansyah menderita sejumlah luka akibat bacokan senjata tajam.
Korban dianiaya sekelompok orang tidak dikenal Minggu dini hari di Tol Jagorawi arah Depok.